Sampai jumpa lagi.
Keisha itu masih nyusu kalau dipisahin dari Elsa.
Aku gak kebayang gimana.
Aku mohon jangan balikin Elsa lagi ke lapas.
Keisha butuh ibunya.
Kamu pikir Keisha akan tumbuh berkembang dengan baik?
Kalau dalam pelarian seperti ini.
Kasihan Keisha, Ma.
Keisha itu prematur.
Kalau dia sakit gimana?
Mungkin Jessy juga pengen Elsa ada di sini, Om.
Jadi biar lengkap gitu.
Saya pikir juga begitu.
Tapi di mana saya harus
ini baru sitius buat nggak ya
mungkin disebut sekolah
jadi participants saja bakal berpikir sendiri ama dia
kayu posisi aku hari ini akhir akhir ini
saya kok jadi yang layak dan mikir ini
Saya mau beli kartu yang super kuota ini ya.
Oh, mau beli kartu ini ya.
Ribu. Oh, oke. Ya. Kasih ya.
Makasih ya.
Kamu tunggu di sini dulu ya.
Ntar kita coba bangunin Jesse lagi.
Saya pamit dulu ya.
Saya harus ke kantor.
Makasih, Ren.
Nomor siapa ini?
Neneng sebentar ya.
Siapa sih ini?
Saya minta maaf, Bos, atas kesalahan saya.
Tolong bos kasih saya kesempatan sekali lagi, bos.
Tapi saya masih mau mengabdi sama bos.
Gak usah berharap macem-macem kamu dari saya.
Tolong kasih saya kesempatan, Bos.
Kasih saya kerjaan apa aja, Bos.
Saya akan lakukan ataupun saya akan kerjakan semaksimal mungkin, Bos.
Saya akan manfaatin kamu, Bal, sekarang.
Saya kasih kamu satu tugas.
Temennya Jesse waktu di tempat rehabilitasi.
Jesse lagi dalam keadaan koma sekarang.
dia di rumah
Dia dirawat di rumah sakit sejahtera.
Dalam keadaan koma.
Dia seperti berhalusinasi nyebut-nyebut nama teman-temannya waktu di Harapan Kasih.
Nyebutin Neneng, nyebutin Elsa.
Neneng udah saya bawa ke sini.
Tapi Elsa belum.
Terakhir saya dengar kabarnya Elsa sempat hilang atau gimana sih juga nggak tahu.
Dan belum ditemukan sampai sekarang.
Kalau kamu bisa dan berhasil ngedapetin Elsa dan bawa ke rumah sakit.
Ya, mungkin saya akan pertimbangkan kamu untuk jadi tangan kanan saya lagi.
Saya akan bawa Elsa ke hadapan bos.
Sayangnya opa ini.
Mukanya mirip banget sama Elsa waktu kecil ya.
Dia lahir nggak dikelilingin opanya, omanya, papanya.
Membiarkan Elsa terus-terusan dalam pelarian.
Kita ketemu sama dia, kita ngomong sama dia, kita bujuk dia kembali ke lapas.
Enggak, Pa, aku gak mau Elsa balik lagi ke lapas.
Kamu jangan ngomong begitu dong.
Ini demi kebaikan Elsa dan juga Keisha.
Kita rawat Keisha.
Kalau perlu kita ajak Keisha.
Untuk jenguk Elsa setiap hari.
Supaya nggak kesepian.
Setiap hari kita ke sana.
Aku tega banget sih.
Keisha itu masih nyusu kalau dipisahin dari Elsa.
Aku gak kebayang gimana.
Aku mohon jangan balikin Elsa lagi ke lapas. Keisha.
Keisha, Ma. Ma. Keisha.